Tahun Indonesia merdeka, banyak perubahan terjadi dalam sektor kesehatan.
Terutama dalam 1,5 tahun selama pandemi COVID-19 terjadi.
Indonesia sudah belajar itu jelas.
Belajar bekerja sama, belajar menghadapi ketidakpastian.
Dan belajar memperbaiki sistem kesehatan negeri ini secara keseluruhan.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dalam pidato kenegaraan memperingati hari ulang tahun RI.
Senin 16 Agustus 2021 mengatakan.
Pandemi telah mengajarkan bahwa kesehatan adalah agenda bersama.
Pandemi telah menguatkan institusi sosial serta modal sosial masyarakat.
Bila ingin sehat, warga yang lain harus sehat.
Bila ada yang sakit, maka hal ini akan membawa resiko bagi yang lain.
Penyediaan layanan kesehatan oleh pemerintah maupun swasta juga mengalami peningkatan yang menggembirakan.
Layanan kesehatan di banyak daerah bertambah cukup signifikan.
Baik dalam hal penambahan kapasitas tempat tidur maupun fasilitas pendukungnya.
Yang sangat mengharukan dan membanggakan adalah kerja keras dan kerja penuh pengabdian dari para dokter.
Para perawat dan tenaga kesehatan yang lainnya.
Pandemi juga telah mempercepat pengembangan industri farmasi dalam negeri.
Termasuk pengembangan vaksin merah putih dan oksigen nasional.
Ketersediaan dan keterjangkauan.
Obat akan terus dijamin oleh pemerintah dan tidak ada toleransi sedikit pun terhadap pihak-pihak yang mempermainkan misi kemanusiaan dan kebangsaan ini.
Lantas benarkah sistem kesehatan Indonesia sudah cukup baik?
Guru Besar Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Profesor Hasbullah Thabrany mengatakan,
Buruknya sistem kesehatan di Indonesia, biang keladinya adalah pembiayaan yang terlalu rendah.
Menurut Tabrani, data Bank Dunia tahun 2018, belanja atau nilai investasi untuk kesehatan Indonesia
Diukur dengan standar nilai dolar internasional, yaitu sekitar 430 dolar per kapita per tahun.
Jumlah ini hampir sama dengan nilai belanja sektor kesehatan di Timor Leste.
Jauh di bawah Thailand dengan 700 dolar per kapita per tahun.
Serta Malaysia dan China dengan 1.000 dolar per kapita per tahun.
Dari World Economic Forum yang tahun lalu.
Di situ ada ranking sistem kesehatan di berbagai negara.
Nah, Indonesia ini rankingnya jelek.
Ke-96 dari 170-an negara.
Jauh tertinggal dari ranking kesehatan Thailand, Malaysia.
Kalau Singapura oke lah kita nggak bandingkan karena biayanya terlalu beda jauh ya.
Tapi dengan Thailand, Malaysia, bahkan dengan Vietnam kita ketinggalan.
Artinya sistem kesehatan ini memang masih parah.
Tabrani menambahkan dalam World Health Report yang dianalisa oleh WHO.
pembiayaan atau nilai kesehatan indonesia
Investasi kesehatan berkontribusi lebih dari separuh terhadap kinerja sistem kesehatan pada sebuah negara.
Jangan heran bila angka kematian ibu dan anak di Indonesia masih tinggi.
Penasehat bidang gender dan kepemudaan untuk Dirjen WHO Diah Saminarsih mengatakan,
Masih banyak perbaikan di sektor kesehatan.
Masalah kesehatan ibu dan anak, kesehatan reproduksi hingga status gizi.
Semuanya itu bisa diatasi asalkan pusat layanan kesehatan primer seperti puskesmas dioptimalkan.
Pada saat kehamilan itu kita.
Memastikan ibunya sehat, kalau ibunya sehat, bayi yang dikandungnya akan menjadi sehat.
Pemutusannya ada di sana.
Tapi bagaimana dengan anak-anak yang sudah terlahir lebih dahulu?
Nah, itu juga harus diperhatikan.
Karena dan itu indikator usianya biasanya sampai 3 tahun.
Untuk kita memastikan indikator gizinya tercukupi.
Karena Indonesia mempunyai angka stunting yang masih cukup tinggi.
Terakhir angka itu sebelum pandemi adalah 30%.
Kalau saya nggak salah.
Persoalan sektor kesehatan seolah tiada habisnya.
Saat pandemi melanda selama hampir 2 tahun,
Para tenaga medis dan tenaga kesehatan banyak menjadi korban karena ganasnya virus corona.
Organisasi Ikatan Dokter Indonesia harus mencari cara.
Agar tetap bisa menyiapkan sumber daya manusia.
Untuk menangani pasien yang jumlahnya relatif masih banyak.
Penting bagi kami kalau di pelayanan itu penting.
Pelaksana pelayanan itu kalau tidak mendapatkan tambahan SDM,
Itu akan berat.
Bebannya bagi kami, Mas Arman.
Beban berat ini SDM-nya terbatas, kasusnya banyak, Mas Arman.
Nah, ini yang harus dicari jalan karena dengan seperti itu.
SDM yang terbatas dengan beban yang besar.
Maka ada satu dampak yang sekarang ini kita mengelus dada.
SDM kesehatan kita banyak yang gugur.
Menurut data dari tim mitigasi PBID hingga 3 Agustus 2020.
Tercatat 640 dokter meninggal dunia akibat terpapar COVID-19.
Adalah dokter umum, 284 dokter spesialis,
Dan 9 orang dokter yang tengah menempuh pendidikan spesialis.
Belum lagi tenaga medis lain seperti perawat, bidan, dokter gigi,
Dan sebagainya yang ikut gugur karena terinfeksi COVID-19.
Pandemi akhirnya menjadi pelajaran betapa berharganya kesehatan dan kehidupan.
Praktisi kesehatan masyarakat dari University of Derby di
Inggris, Dono Widiatmoko mengatakan.
Untuk menyelamatkan kesehatan masyarakat.
Berbagai upaya telah dilakukan pemerintah melibatkan semua unsur.
Mulai dari lembaga tinggi negara hingga swasta.
Untuk memutus rantai penularan COVID-19.
Itu menggambarkan sebetulnya sudah ada niat yang baik.
Sudah ada kerjasama lah seperti itu.
Hanya efektivitasnya yang menjadi pertanyaan.
Buktinya, sampai saat ini.
Angkanya masih tinggi.
Kadang naik, masih tinggi sekali lah pada intinya buat Indonesia.
Tadinya setahun yang lalu angkanya naik-naik.
Tapi masih sebetulnya masih rendah.
Hanya baru beberapa saat belakangan ini.
3 bulan ke belakang kurang lebih.
Juga kemungkinan karena oleh varian Delta yang lebih infeksius.
Sejumlah ahli dan praktisi menyarankan agar pemerintah selain melakukan penanganan pandemi,
Juga harus dibarengi upaya drastis membenahi sektor kesehatan lainnya.
Yaitu memperbaiki sistem pembiayaan kesehatan.
Dan mengoptimalkan pusat layanan kesehatan primer.
Sebagai sokoguru indikator pembangunan sektor kesehatan.
Yang berkelanjutan dan berazas keadilan.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.